Kasar banget sama anak kecil. Lu belum tahu siapa gue. Mau ngapain ya anak kecil? Hah? Enggak, anu, Bang, saya cuma mau ngajak main koboi-koboyan doang. Kacamata. Berarti dia suka kacamata. Besok beli.
Kacamata gue kreditin sama dia. Iya bener. Boyan lu anak kecil lu zolimin di neraka direbus lu mau lu? Enggak.
Om cuma mau ngajak jajan. Yuk, kita beli es krim yuk. Yuk, beli es krim. Sana, nah, yuk, beli es krim. Topi. Besok gua harus ke Tanah Abang belanja.
Lagi. Om, habis ini lagi ya. Ya, Om. Oh, jajan. Ntar lagi ya. Ya, Om. Sekarang nggak jajan lagi, duit Om udah habis nih. Katanya Om mau jajanin 10 kali. Ih, siapa yang bilang? Enggak. Elah. Iya deh. Ya. Mau
Jajan apaan aja, ambil. Bebas, terserah. Biar banyak. Tenang aja. Nginep di rumah Cepi aja. Biar
Besok jajan lagi. Iya, tenang aja. Beres. Bang, abang ganteng banget sih, Bang. Ganteng. Malam-malam pakai kacamata hitam sih, Bang. Kan gelap. Biasa, gaya anak gaul. Gaul, anak gaul. Pindah, pindah, pindah, pindah. Gantian banget.
Maaf ya. Pak Japra. Ya Allah, meja jalan. Pak Japra. Ini lagi. Ya elah, kelamaan banget sih. Ini keluarga Sinting.
Anaknya yang cewek rambutnya kayak landak, bininya cengar-cengir mulu ke gue, pembantunya.

Di bagian apa, Pak? Kerjanya ya? Iya. Anu, saya pengusaha. Iya. Berarti abang sering keluar negeri dong, Bang. Ya, itu dia emang sering banget. Kalau gitu, boleh dong.
Sekali-sekali ikut boleh dong. Kalau Pak Japra memang pas kalau keluar negeri. Kalau bini.
Saya keluar pagar. No, no, dia suka muntah. Ngapain lu duduk situ? Hah? Udah kayak kuntilanak ganjen.

sampai jumpa di video selanjutnya
Kalau gitu nggak usah sungkan-sungkan ya, Bang. Abang tidur sini aja, Bang. Besok pagi kita berdua jalan-jalan keliling, keliling, keliling kampung ini. Ya, Bang. Gawat, orang di sini aneh.
Semua. Gue mesti buru-buru nih ambil sepatunya. Si bocah udah ngorok nih. Tukang apaan lu? Diam lu. Biar dia rasa makan tuh senjata makan tuan, tuan makan senjata. Kelolodan dong.
sampai jumpa di video selanjutnya
Dari kemarin ane udah curiga sama ente. Hah? Waktu ngobrol sama Pak Demang nih sama anak kecil nih nggak.
Ngomongin sabar dong, jangan teriak-teriak begitu. Nih gara-gara lo tuh.
Udah ngilang gimana urusannya? Ah! Gara-garanya. Kong, Penmang.
Pasti itu harta karun. Itu pasti peta berharga.
Makanya Om itu sampai ngotot ngejar-ngejar.
Pasti itu tempat harta karunnya.
Tapi siang kita cari harta karun itu.
Tapi jangan bilang siapa-siapa, ini rahasia kita.
Yuk kita pulang yuk.
Ya Allah, anak orang ketabrak.
Agak mati kan?
Cepi.
Ya Allah, kerupuk Mama Ella nih amburadul.
Kenapa sih, Cepi?
Tapi jangan bilang ke siapa-siapa ya.
Ya, tenang aja. Paling Mama Ella siarin di masjid.
Iya, tapi jangan bilang siapa-siapa ya.
Oh iya, bagi jamunya dong.
Walah lele, hari gini kok dibagi. Yo.
Beli. Beli.
Lah, sing tenan.
Gratis.
Tak bagi sak botol ora apa-apa.
Tapi jangan bilang siapa-siapa ya.
Ya, ya, makasih.